Di Bekasi, Jawa Barat, sejumlah remaja yang kerap ikut balap liar mengaku insyaf dan beralih menjadi peserta balap lari.
Video aksi balap lari ini pun viral di media sosial.
Di Bekasi, Jawa Barat, para remaja pelaku balap liar yang kerap meresahkan warga mengaku insyaf dan beralih menjadi pelaku balap lari.
Balap lari yang viral di media sosial ini digelar di Jalan Stadion Wibawa Mukti, Cikarang Timur, Bekasi.
Balap lari digelar usai para remaja mengikuti sholat tarawih.
Polres Metro Bekasi bahkan berencana membentuk panitia untuk menggelar acara Running Ramadan.
Lomba balap lari diharapkan dapat mengalihkan para remaja yang memiliki hobi balap liar.
Saya rasa ini menjadi satu kreativitas anak muda dan sangat positif.
Kemudian dilakukan pada saat yang lain menggunakan masa.
Masa sukacita bulan Ramadan ini dengan apa? Ada yang tawuran, ada yang ini.
Pemuda di sini menggunakan waktu itu untuk kesempatan balap lari.